Informasi lain, Sultan Rifat Al-Fatih, mahasiswa yang terjerat kabel fiber optik, dibawa tim dokter Rumah Sakit Polri untuk dirawat di Rumah Sakit Polri Kramat Jati Kamis siang.
Sultan dijadwalkan menjalani program pemulihan gizi untuk mengembalikan berat badannya yang anjlok.
Kamis siang, tim dokter dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati mengunjungi kediaman Sultan Al-Fatih di Perumahan Bintaro Ciputat, Tangerang Selatan, Banten.
Kunjungan ini sekaligus respon atas surat yang dikirimkan Sultan ke Presiden Jokowi.
Sultan dijadwalkan untuk menjalani beberapa rangkaian pemeriksaan medis, di antaranya pemeriksaan saluran pernafasan serta saluran makan dan minum.
Namun fokus utama dari tim dokter adalah pemeriksaan gizi untuk mengembalikan berat badannya yang menurun drastis.
Ayah Sultan Fatih menyebut ada beberapa tim dokter yang nantinya khusus menangani kesehatan Sultan.
Sultan juga akan ditempatkan di ruangan khusus agar bisa dipantau dokter secara intens. Siapa tuh?
Sementara ini yang tadi saya dengar dari Pak Kapusdokkes, Pak Jenderal Asep, itu disampaikan bahwa akan fokus di penanganan gizinya dulu.
Karena memang itu jadi dari fokus Polri. Sementara untuk pengobatan di bagian tenggorokannya pastinya akan koordinasi dengan Dr. Ezi yang dari RSCM.